Berbeda dengan arung jeram yang biasanya menggunakan perahu karet,
Arung jeram yang satu ini memiliki sensasi tersendiri sekaligus memicu adrenalin.
Peserta mengarungi sungai sejauh 5 km menggunakan ban karet dengan jarak tempuh sejauh 5 km.
Wisata alam bagi penyuka olahraga ekstrim ini dikelola oleh kelompok anak muda yang tergabung dalam organisasi Karang Taruna.
Ngaprak River Adventure, demikian nama kegiatan yang bermarkas di Kampung Tanjak Nangsi, Desa Raharja, Kecamatan Wanayasa, Kabupaten Purwakarta.
Ngaprak River Adventure menawarkan susur sungai menggunakan ban dalam karet.
Para wisatawan akan diajak menelusuri Sungai Ciherang sepanjang 5 km dengan waktu tempuh selama 3 jam.
Petualangan yang memacu adrenalin ini dimulai di titik start di sekitar area base camp Ngaprak River Adventure.
Sebelum menikmati derasnya aliran sungai, para peserta arung jeram harus menggunakan alat.
Pelindung tubuh seperti jaket pelampung dan helm.
Dalam rangka libur panjang, liburan akhir tahun. Kamu milih tempat ini, Pak?
Jadi tempat ini suatu tempat yang kita belum pernah kunjungi dan informasinya lebih menantang.
Tadi gimana pengalamannya, Pak? Mau menantang?
Wah, luar biasa, luar biasa.
Kita pernah turun 30 langsung.
Selain domestik ada wisatawan dari luar kan?
Ada pernah dari Jepang, tahu dari Filipina.
Ada lagi yang dari luar, mungkin dari lokal-lokal juga banyak.
Untuk bisa menikmati arung jeram, masing-masing peserta harus merogoh kocek sebesar Rp120.000 per orang.
Biaya itu termasuk untuk fasilitas pelayanan makan dan dokumentasi.